Halo, selamat malam. Wacana penundaan pemilu 2024 kembali muncul.
Kali ini wacana sesat itu hadir lewat putusan Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang memutuskan menunda pemilu hingga Juli 2024.
Ada yang menuding putusan wakil Tuhan itu ditunggangi kekuatan besar.
Untuk menunda pemilu lewat celah hukum.
Lantas tangan siapa di balik operasi penundaan pemilu yang tiada henti ini?
Ugal-ugalan operasi tunda pemilu bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya.
Selama 1,5 jam ke depan dalam.
Ada yang ngomong presiden dipilih 3 periode itu.
Satu, ingin menampar muka saya.
Di tengah tahapan pemilu yang sudah dimulai.
Tiba-tiba publik dihebohkan dengan putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Pada 1 Maret.
Lalu. Pengadilan Negeri Jakarta Pusat memutuskan.
Agar Komisi Pemilihan Umum menunda tahapan pemilu 2024 hingga Juli 2024.
Putusan itu dibuat berdasarkan gugatan Partai Rakyat Adil Makmur atau Prima.
Menanggapi putusan hakim tersebut, banyak pihak yang menolak keras.
Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Republik Indonesia Mahfud MD.
Menilai putusan PN Jakpus.
Kita mendorong dan mendukung KPU yang sudah menyatakan akan melakukan perlawanan hukum.
Dan saya juga mendorong secara politik kita menolak.
Putusan ini melanggar Undang-Undang Dasar.
Bukan hanya melanggar undang-undang.
Undang-undang dasar yang dilanggar adalah ketentuan bahwa pemilu diadakan 5 tahun sekali.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asyari mengaku.
Akan mengajukan banding.
Hasyim menegaskan pemilu 2024 telah dituangkan dalam produk hukum KPU.
Dan memiliki dasar hukum yang sah serta mengikat sehingga tidak mungkin ditunda.
Dan kami menyatakan nanti kalau sudah kita terima salinan putusannya.
Kita akan mengajukan upaya hukum berikutnya, yaitu banding ke pengadilan tinggi.
Komisi Yudisial menyatakan.
Akan mendalami substansi putusan itu.
Majelis hakim tersebut akan diperiksa secara serius.
Untuk melihat apakah ada dugaan pelanggaran kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Ketika meminta KPU menunda tahapan pemilu.
Terkait dengan substansi putusan.
Komisi Yudisial tidak berwenang untuk menilai baik atau benarnya suatu putusan.
Buruk atau baiknya suatu putusan.
Yang tepat untuk menguatkan atau mengubah substansi putusan adalah melalui upaya hukum.
Domain Komisi Yudisial berfokus pada aspek dugaan pelanggaran kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat mengaku.
Tak mempermasalahkan rencana pemanggilan oleh Komisi Yudisial.
Sebab Komisi Yudisial memang berwenang memeriksa dan memanggil hakim terkait dengan kode etik.
Siapa pun tidak berhak menilai itu benar atau tidak benar itu putusannya.
Publik yang menilai. Menilai ya, memberikan tanggapan silahkan.
Tapi untuk membatalkan putusan itu ada mekanisme, ada upaya banding.
Sementara Partai Prima menegaskan.
Gugatan hukum yang diajukan bukanlah sengketa pemilu.
Melainkan perbuatan yang dinilai melawan hukum yang dilakukan oleh KPU.
Karena tidak meloloskan Partai Prima sebagai peserta pemilu 2024.
Partai Prima menuntut hak.
Untuk ikut dalam pemilu.
Gugatan prima untuk proses pemilu dihentikan dan kemudian mulai dari awal lagi.
Ya, itu menurut kami sebagai jalan.
Sebagai jalan satu untuk ikut ya itu.
Proses pemilu harus dihentikan dan harus dimulai dari awal lagi.
Karena kan tujuan kita bagaimana kita bisa impor.
Menduga ada kelompok-kelompok terorganisir.
Di balik putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang memutuskan meminta Komisi Pemilihan Umum menunda tahapan pemilu 2024.
Peneliti CSIS Nuri Oktariza menyatakan,
Kali ini, kelompok tersebut bergerak melalui mekanisme pengadilan.
Saya sulit untuk nggak melihat keputusan pengadilan.

pengadilan jakarta pusat ya
Sebagai bagian dari
Dengan segala hormat.
Kelompok-kelompok yang memang menginginkan pemilu ditunda.
Kelompok-kelompok ini bisa terorganisir secara rapi.
Bisa loosely organized, nggak terlalu terorganisir.
Tetapi tujuannya sama.
Yaitu pemilu 2024 ditunda.
Nuri mendesak Presiden menanggapi putusan tersebut.
Deputi 5 Kantor Staf Presiden.
Jaleswari Pramodawardhani menegaskan.
Sikap Presiden yang mendukung pelaksanaan pemilu 2024 berjalan sesuai jadwal.
Jaleswari meminta masyarakat agar tetap tenang dan tidak terprovokasi.
Dengan informasi yang memperkeruh suasana jelang pemilu 2024.
Dan kita dorong KPU untuk terus bekerja sebaik-baiknya.
Bekerja secara mandiri, profesional, dan berintegritas.
Kita tetap melanjutkan pelaksanaan tahapan pemilu 2024 yang telah dimulai sebelumnya.
Ada yang ngomong presiden dipilih 3 periode, itu ada 3 menurut saya.
Satu, ingin menampar muka saya.
Yang kedua ingin cari muka.
Yang ketiga ini menjerumuskan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita masuk ke segmen Electionpedia.
Di sini dari tim Litbang CNN Indonesia sudah merangkum materi gugatan dari Partai Prima.
Dan bagaimana pandangan masyarakat soal isu penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan presiden?
Kita lihat bersama di sini.
Yang pertama ada nomor register perkara yang masuk ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ya.
Yang diajukan oleh Partai Prima 757 garis miring PDTG 2000.

Ini digugat oleh Partai Prima pada 8 Desember 2020.
Dan kemudian diputuskan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada Kamis 2 Maret 2000.
Apa yang digugat materinya oleh Partai Prima dan apa yang diputuskan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, kita lihat di slide berikutnya.
Poin-poin isi putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang pertama, KPU harus menunda tahapan pemilu 2024 atau KPP.
Kpu tidak melaksanakan sisa tahapan pemilu 2 tahun 4 bulan 7 hari.
Terus kemudian yang kedua, tahapan pemilu dimulai dari awal dalam tempo 2 tahun 4 bulan dan 7 hari atau hingga Juli 2000.
Konsekuensinya pemilu 2024 artinya mundur atau tidak sesuai dengan jadwal.
faktor partai prima mengajukan gugatan
faktor partai prima mengajukan gugatan
faktor partai prima mengajukan gugatan
Faktor Partai Prima mengajukan gugatan.

Sekelebat saja, tapi nanti saya akan bahas lebih dalam dengan narasumber dari Partai Prima.
Ini faktor Partai Prima mengajukan gugatan.
Partai Prima sebelumnya dinyatakan tidak memenuhi syarat atau TMS oleh KPU dalam verifikasi faktual di KPU.
Kemudian Partai Prima artinya tidak bisa ikut dalam kontestasi pemilu legislatif 2024.
Dan Partai Prima menganggap bahwa verifikasi faktual ini bermasalah.
Selanjutnya, putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat belum berlaku karena belum ingkrah.
Ini ada beberapa pandangan dari petinggi di Republik ini.
Dari yang pertama, Wakil Menteri Hukum dan HAM Profesor Edward Omar Sharif Hiari yang mengatakan bahwa keputusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ini belum berkekuatan hukum tetap atau inkrah.
Putusan itu belum ingkrah, kalau putusan belum ingkrah maka kita tidak boleh berkomentar.
Itu pendapat dari Wamenkumham.
Dari Menko Polhukam Mahfud MD, ada upaya hukum untuk banding. Saya mengajak KPU untuk naik banding dan melawan habis-habisan secara hukum.
Dari Ketua KPU Hasyim Asyari, ternyata KPU sudah memutuskan akan mengajukan upaya hukum banding atas putusan dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ini.
Selanjutnya, bagaimana pandangan masyarakat soal isu perpanjangan masa jabatan presiden 3 periode atau penundaan pemilu?
Kita lihat apakah masyarakat mendukung atau mayoritas tidak mendukung.
Ini ada survei dari lembaga survei.
Indonesia periode 25 Februari sampai 1 Maret 2022.
Selanjutnya, perpanjangan masa jabatan presiden.
Karena pembangunan Ibu Kota Nusantara, apakah perlu diperpanjang masa jabatan presiden atau pemilu ditunda?
Rakyat Indonesia tidak menginginkan ada perpanjangan masa jabatan presiden atau penundaan pemilu.

penundaan pemilu dua ribu dua puluh empat surveinya carta politika

Ini juga menarik, ternyata yang tidak setuju pemilu 2024 ditunda ada 76,33%.
Yang setuju hanya 18%, yang tidak tahu atau tidak jawab ada 5,7%.
Ini periode surveinya 4 sampai 12 November 2022 dan kemungkinan tidak banyak berubah ya.
Karena KPU sudah mensosialisasikan pemilu 2024 akan digelar 14 Februari.
Dan masyarakat sudah antusias sekali untuk bisa memilih calon pemimpinnya yang baru pada 14 Februari 2024.
Apakah ada lagi?
Oke, itu tadi beragam pandangan masyarakat tentang isu perpanjangan masa jabatan presiden.
Atau penundaan pemilu 2024.
Apa sebetulnya motivasi ataupun motif politik dari Partai Prima mengajukan gugatan ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat?
Apakah semata-mata hanya karena hak politiknya dirampas tidak bisa ikut pemilu 2024?
Atau ada motif lain yang ingin menunda pemilu yang memang dilancarkan oleh Partai Prima?
Atau mungkin ada kekuatan besar yang sedang melancarkan operasi ugal-ugalan untuk menunda pemilu 2024?
Bagaimana istana melihat situasi genting di alam demokrasi kita saat ini?
Sesaat lagi kita akan membahas bersama dengan para narasumber saya yang sudah hadir di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Besar untuk menunda pemilu lewat celah hukum. Lantas tangan siapa di balik operasi penundaan pemilu yang tiada henti ini? Ugal-ugalan operasi tunda pemilu. Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Sesnek Republik Indonesia Faldo Maldini. Selamat malam, Mas Faldo. Malam, Assalamualaikum Mbak Rifana. Waalaikumsalam. Ini pasti pulang dari kantor ya? Siap. Oke, masih tetap kerja untuk Republik. Sama kayak Mbak Rifana. Oke, ada Ketua Umum Partai Prima, Gus Jabo. Selamat malam, Gus Jabo. Selamat malam, salam rakyat adil makmur. Oke, terima kasih sudah hadir, Gus Jabo. Ada juga Wakil Ketua Komisi 2 DPR, Saan Mustafa. Selamat malam, Kang Saan. Malam. Ada juga teman saya ini pakar hukum tata negara dari Universitas Andalas, Mas Ferry Amsari. Selamat malam, Mas Ferry. Malam, Dan bergabung melalui sambungan
Komisioner KPU Yulianto Sudrajat. Selamat malam, Pak Yulianto. Selamat malam, Mbak Rifana. Oke, nanti kita akan tanya langsung ke KPU ya.
Tapi sebelumnya saya mau ke Partai Prima dulu sebagai pemohon. Nah,
Gus Jabo, apa sebetulnya dasar gugatan dari Partai Prima yang mengadukan KPU melakukan perbuatan melanggar hukum atau PMH ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat?
Apakah kemudian ini kelanjutan dari kasus kesengketaan pemilu di Bawaslu yang ditolak?
Jadi saya pikir begini, proses di PN ini bukan proses yang tiba-tiba.
Ini proses panjang dari tahapan pemilu yang kita ikuti di KPU.
Jadi yang perlu dipahami oleh semua pihak, ya, yang kemarin-kemarin itu saya pikir banyak yang salah paham.
Karena menganggap bahwa.
Pengadilan negeri tidak punya kompetensi.
Karena yang kita ajukan bukan sengketa pemilu.
Yang kita ajukan adalah perbuatan melawan hukum.
Jadi proses ini proses yang panjang.
Kita mengikuti tahapan pemilu dari pendaftaran 1 Agustus ya.
Sampai kemudian masuk ke verifikasi administrasi.
Dalam proses perjalanan ini.
Yang kemudian pada akhirnya partai kami di TMS kan.
Kami menemukan ya fakta fakta, bukti bukti gitu loh.
Ada ketidakprofesionalan dari KPU sebagai penyelenggara pemilu.
Ada proses yang tidak jujur dan adil.
Kemudian kita melakukan proses perlawanan gitu loh.
Yang diatur oleh undang-undang. Ke mana?
Bawaslu kemudian menerima gugatan kita kembali ke KPU.
KPU men-TMS kan lagi.
Kita kembali ke Bawaslu, Bawaslu menolak.
Kemudian kita mencoba ke petun, petun menolak gitu loh.
Kemudian untuk memperjuangkan keadilan dan hak kami.
Sebagai warga negara yang punya hak politik.
Itu ke mana lagi? Gitu.
Ke mana lagi kita harus memperjuangkan hak kita itu?
Hak politik kita itu, gitu loh.
Tapi kan soal sengketa pemilunya kan sudah ditangani oleh Bawaslu.
Kemudian ditolak, ke Petun juga ditolak.
Ini kan tidak lazim ketika Anda mengajukan gugatan perdata. Anda tahu nggak kenapa ditolak?
Anda tahu nggak kenapa ditolak?
Nanti ini Derajat ini adinda saya gitu loh.
Pak Derajat ini kan.
Itu disebutkan bahwa ya yang diumumkan oleh KPU pada tanggal 14 Desember.
Itu adalah partai yang lolos.
Verifikasi dan partai yang tidak lolos pun mendapatkan berita acara.
Tetapi kami sebagai partai yang tidak lolos tidak termasuk di dalam berita acara itu.
Bagaimana kemudian kita punya legal standing untuk mengajukan ke petun?
Artinya kan sudah diaborsi hak politik kita oleh KPU gitu loh.
Karena kita tidak masuk ke dalam berita acara tersebut gitu loh.
Jadi segala macam upaya, segala macam jalan yang kita tempuh.
Itu sudah buntu.
Itu sudah tertutup.
Sebagai warga negara yang sadar tentang hak politik.
Tentang hak asasi manusia gitu loh.
Kita terus mau mengadu ke mana?
Kita mengadu ke Pak Ferry Amsari gitu loh.
Tapi kan tidak bisa memberikan eksekusi apa apa terhadap hak kami ini.
Terus mau ke mana? Apa salah?
Kemudian kita ke pengadilan.
Sebagai lembaga yang memang diatur oleh undang undang.
Untuk melindungi kepentingan hak asasi bangsa Indonesia, rakyat Indonesia.
Tapi kalau memang Partai Prima merasa hak politiknya ini dirampas oleh KPU.
Tapi dalam petitum Anda itu disebutkan bahwa agar KPU tidak menyelesaikan.
Tahapan pemilu 2 tahun 4 bulan 7 hari.
Itu kan berpengaruh terhadap semua aspek.
Bukan hanya Partai Prima saja.
Tapi seluruh partai politik, kemudian masyarakat Indonesia yang memiliki hak pilih.
Kenapa petitum itu dimasukkan?
Itu kan sudah tahu eksesnya bahwa itu akan menunda pemilu. Logikanya begini.
Tanggal 14 Desember ya kita dinyatakan tidak lolos.
Tidak menjadi peserta pemilu.
Agar kita bisa menjadi peserta pemilu itu seperti apa?
Kan harus dimulai dari awal lagi.
Dimulai di awal lagi.
Dan harus ingat bahwa 2 tahun 4 bulan 7 hari itu lebih kurang.
Pengadilan memutuskan lebih kurang, tidak saklek.
Terus kita mau ke mana lagi?
Tapi kalau misalnya dilihat dari petitumnya.
Sebetulnya Partai Prima tidak punya intensi ya untuk melakukan penundaan pemilu.
Untuk mengajukan pemilu.
Kita tidak pernah berkampanye tentang penundaan pemilu.
Kita ini berjuang ke Bawaslu, berjuang ke Petun, berjuang ke

itu untuk apa

Bagaimana kemudian muncul logika logika mistik, logika logika spekulasi bahwa kita ingin menunda pemilu.
Tapi kok bisa pas sekali ya ketika kemudian petitumnya itu semuanya dikabulkan dan pas gitu.
Bahwa tahapan Juli. Itu bukan urusan saya.
2025. Seperti apa yang dikumandangkan saat ini bahwa penundaan pemilu nanti sampai 2025. Bukan urusan kami.
itu suatu kebetulan ya menurut pak raffi limanya
Urusan kami.
Kami mengajukan permohonan ke pengadilan.
Kalau kemudian pengadilan memutuskan.
Seperti itu, saya pikir semua pihak, karena demokrasi itu dasarnya penegakan hukum.
Semua harus menghormati keputusan hukum.
Kalau kemudian ada tidak setuju, lakukan upaya hukum.
Jangan ketua partai besar, jangan menteri kemudian memprovokasi dan memperkeruh situasi.
Karena basisnya apa? Prasangka.
Prasangka politik, prasangka kepentingan politik gitu loh.
Bukan penegakan hukum, bukan demokrasi.
Oke, nanti saya tanya ke KPU.
Saya mau langsung ke Pak Yulianto.
Pak Yulianto, pada saat ada petitum ataupun permohonan yang diajukan oleh Partai Prima.
Terutama soal agar KPU menghentikan ataupun tidak melaksanakan tahapan pemilu 2024.
Tahun 4 bulan 7 hari begitu ya, kurang lebih.
Itu disangka tidak sih oleh KPU bahwa itu akan dikabulkan oleh majelis hakim?
Ya, tentu sejak awal kita sudah meyakini bahwa sengketa yang diajukan oleh Partai Prima.
Kepada pengadilan negeri, tentu KPU berkeyakinan pasti akan ditolak karena itu bukan dari kewenangan pengadilan negeri.
Seperti diketahui di dalam konstruksi undang-undang bahwa sengketa untuk partai politik itu ada di ranahnya Bawaslu.
Kemudian juga di ranahnya PT UN.
Undang-undang pemilu ini kan lex spesialis ya Mbak.
Jadi kan jelas konstruksinya terkait dengan sengketa terkait dengan partai politik.
Jadi sejak awal kami meyakini.
Tentu pasti ditolak lah begitu.
Tetapi faktanya kan sengketa yang ada di pengadilan negeri ini kemudian memenangkan Partai Prima.
Dengan amar putusan-putusan yang dibahas pada saat ini.
Tentu seperti diketahui bahwa KPU mempunyai hak banding.
Maka KPU juga akan melakukan banding terkait dengan putusan pengadilan negeri tersebut, Mbak.
KPU mengajukan banding.
Apakah kemudian KPU akan jalan terus saja melaksanakan tahapan pemilu 2024?
Dan tidak terganggu dengan keputusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, Pak Yulianto?
Oh iya, tentu.
KPU terus menjalankan tahapan karena salah satu tahapan.
PKPU Tarakan nomor 3 tahun 2022 kan juga tidak ada putusan pengadilan yang membatalkan itu, Mbak.
Jadi KPU tetap berpegang prinsip bahwa penyelenggaraan pemilu ini terus berjalan.
Saat ini juga tahapan terus berjalan.
Kemudian KPU saat ini juga tengah menyusun memori banding untuk pengadilan tinggi.
Itu yang kami lakukan, Mbak.
Oke, jadi KPU merasa bahwa meskipun jalan terus dengan tahapan pemilu 2024.
KPU tidak melakukan perbuatan melawan hukum ya?
Tidak mengangkangi hasil putusan dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ya, Pak Yulianto?
Ya, begini Mbak.
Sebenarnya soal perbuatan melawan hukum yang diajukan oleh Partai Prima.
Bahwa di dalam Undang-Undang Nomor 7 ini kan jelas bahwa
Kalau pelanggaran administrasi pemilu tentu ruangnya ada di ranahnya Bawaslu.
Kemudian kalau pelanggaran pidana begitu ya, itu juga ke Bawaslu.
Kemudian nanti diproses di Gakumdu gitu.
Kemudian nanti diajukan ke pengadilan negeri.
Itu kalau pelanggaran pidana pemilu.
Kemudian kalau pelanggaran etik, kemudian salurannya ada di DKPP.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu gitu ya.
Dan kemudian Partai Prima ini kan sudah menempuh langkah-langkah ketika proses pendaftaran partai politik.
Dan kemudian tidak memenuhi syarat minimal yang dipersyaratkan oleh undang-undang.
Kemudian mengajukan sengketa kepada Bawaslu.
Dan kemudian dalam putusan Bawaslu kemudian memberikan ruang lagi kepada Partai Prima.
Beberapa persyaratan itu lagi agar memenuhi syarat.
Kemudian setelah dimasukkan di KPU itu juga tidak memenuhi syarat lagi.
Kemudian Partai Prima kemudian mengajukan kepada Bawaslu.
Dan Bawaslu menguatkan putusannya KPU bahwa Partai Prima tidak memenuhi syarat.
Kemudian Partai Prima mengajukan langkah hukum ke PT UN.
Pun begitu PT UN juga menolak terhadap sengketa itu.
Jadi itu proses yang
Oke, jadi KPU tetap meyakini bahwa tidak ada proses yang dilampaui.
Dan jalan terus saja melaksanakan tahapan pemilu DPR.
Kang Saan, apakah kemudian DPR dan 9 fraksi di Komisi 2 ini sepakat mendorong KPU?
Jalan terus saja melaksanakan sisa tahapan pemilu 2024.
Dan tidak terganggu dengan keputusan PN Jakpus?
Ya, pertama kita mendorong ya KPU untuk banding dan itu sudah dilakukan.
Yang kedua, kita juga berharap bahwa KPU itu serius ketika apa.
Menangani proses semua gugatan.
Jadi jangan sampai berspekulasi ah karena sudah ditun, ditolak semua.
Ketika di PN punya sikap paling ditolak kan gitu.
Sehingga tidak serius ketika mengirim misalnya kuasa hukumnya di sana untuk mempertahankan.
Jadi keseriusan, jadi tidak boleh menganggap enteng terhadap semua gugatan.
Semua gugatan dari pihak mana pun itu harus dihadapi oleh KPU secara sungguh sungguh dan serius kan gitu.
Nah, yang ketiga, DPR seperti semua sampaikan, Wakil Menteri Hukum dan HAM, Pak Mahfud.
Semua mengatakan bahwa ini kan bukan inkrah, ada banding.
Nanti banding ada kasasi.
Ini proses masih panjang.
Karena sesuatu yang belum ingkrah, maka ini belum punya kekuatan hukum tetap.
Maka proses yang ada di DPR maupun di KPU dan pemerintah terkait dengan soal tahapan tahapan pemilu.
Itu akan terus berjalan.
Jadi bahkan DPR sebenarnya sudah minta izin kepada ketua DPR Komisi 2.
Untuk bisa melakukan rapat dengar pendapat dengan KPU khusus terkait dengan soal.
Hasil gugatan Partai Prima di Pengadilan Jakarta Pusat untuk dilakukan rapat dengar pendapat di.
Saat masa reses ini kan.
Nah, kita tinggal nunggu kalau misalnya izin dari pimpinan DPR keluar.
Minggu ini kita sudah bisa dilakukan rapat dengar pendapat dengan KPU.
Untuk mensikapi terkait dengan soal putusan Pengadilan Tinggi Jakarta Pusat.
Plus kita tetap akan menjalankan semua proses tahapan yang sedang berjalan di KPU untuk pemilu dua.
Berarti semua fraksi di DPR memberikan dukungan politiknya ya kepada KPU untuk melaksanakan sisa tahapan pemilu 2024.
Dan tidak terpengaruh dengan putusan PN Jakpus begitu ya?
Ya, itu sudah.
Gus Jabo, ini tampaknya KPU kemudian DPR, partai-partai yang ada di DPR tidak terganggu dan jalan terus saja mempersilahkan.
Pokoknya KPU jalan terus melaksanakan sisa tahapan pemilu.
Ini kan bertentangan dengan yang diputuskan oleh PN Jakpus. Langkahnya Partai Prima apa?
Saya pikir kalau itu tetap dilaksanakan, ya.
Dan keputusan PN itu tidak dijalankan, yang dilakukan oleh KPU itu.
Gitu loh. Karena keputusan pengadilan gitu loh, kemudian diabaikan. Terus kemudian dasar kita.
Bangsa bernegara apa kalau keputusan pengadilan itu kemudian.
Diabaikan oleh negara sendiri gitu loh. Tapi langkahnya Partai Prima apa?
Ya kita kan menunggu nih.
Kita ini sejak awal ya, posisi kita, kepentingan kita ke PN itu supaya hak kita itu kan diakomodir, dibela.
Karena apa? Karena kita punya dasar yang sangat kuat.
Kenapa kita kemudian mengatakan bahwa KPU melakukan perbuatan melawan hukum?
Kita punya bukti.
Itu tidak serta merta.
Kalau kemudian bukti bukti ini dikabulkan oleh PN gitu loh.
Ya mestinya memang begitu.
Jadi untuk selangkah selanjutnya ya kita meminta kepada KPU supaya mengembalikan hak politik kita untuk menjadi peserta pemilu 2024.
Bukan pemilu 2025 atau 2027.
Jadi kalau kemudian ada orang yang bilang ini masalah Prima punya kepentingan untuk ikut berkonspirasi.
Dari mana orang kita berjuang untuk pemilu 2000?
Saya ingin tanya ke Daveri.
Ferry, kalau tadi menurut Partai Prima, menurut Gus Jabo,
Kalau KPU tidak melaksanakan putusan dari PN Jakpus itu berpotensi melawan hukum lagi.
Dan itu akan membahayakan nantinya.
Apakah memang seperti itu atau memang KPU jalan terus saja?
Seperti yang disampaikan oleh pakar-pakar hukum di Republik ini.
Sebelum menjelaskan langkah emosional Partai Prima dan kekhilafan putusan PN Jakpus.
Saya mau membahas dulu penyakit paling mendasar yang dialami dalam proses penyelenggaraan pemilu.
Kpu dalam konteks kasus ini sebenarnya sudah kalah di Bawaslu.
Untuk kemudian diperintahkan membuka sipolnya agar Prima bisa memperbaiki yang kurang.
Di titik ini itu tidak terbuka.
bagaimana orang bisa memperbaiki
Bagaimana orang bisa memperbaiki sesuatu tanpa buka akses?
Dan kemudian kembali ke Bawaslu karena tidak dibuka ruang oleh KPU.
Bawaslu bilang nebis in idem.
Ini ada persekongkolan yang menurut saya agak jahat ya.
Untuk membiarkan seseorang merasa perlu mencari keadilan.
Jadi biang penyakitnya ada di penyelenggara yang sangat terbuka dalam melakukan kecurangan.
Kita banyak data dan bukti-buktinya ya.
Oleh karena ini sudah bermain.
Lalu mereka tentu saja sebagai pencari.
Keadilan mencoba mencari ruang.
Walaupun di titik tertentu saya merasa.
Gugatan di PN Jakpus itu agak emosional dengan poin kelima.
Anda merasa ini hanya mencari keadilan saja atau ada motif lain di sini menurut Anda?
Nanti motifnya saya akan bicara poin itu.
Nah, begitu di PN Jakpus, PN Jakpus melakukan kesalahan menurut saya sangat fatal.
Pertama, dia mengabaikan konstitusi soal pemilu 5 tahun sekali.
Juga melanggar konsep di undang undang pemilu bahwa tidak dikenal konsep penundaan pemilu.
Yang dikenal pemilu lanjutan, pemilu susulan.
Kalau seandainya ada keadaan kahar.
Itu pun di daerah yang terjadi keadaan kahar.
Pemilu nasional tidak bisa ditunda dalam keadaan apa pun kecuali kiamat.
Ya, karena kiamat sudah selesai kita semua.
Yang ketiga yang dilanggar adalah peraturan Mahkamah Agung sendiri.
Nomor 2 tahun 2009.
Pasal 10, pasal 11-nya terang benerang mengatakan bahwa.
Perbuatan melanggar hukum tidak boleh disidangkan di PN.
Harus dialihkan ke PT UN.
Kalau sudah disidang pun putusannya NO tidak dapat diterima.
Jadi sebenarnya sudah ada ketentuan yang terang benerang.
Pertanyaan besarnya, kenapa PN Jakpus berani menyimpangkan peraturan ini?
Dalam penelitian Temis Indonesia diungkapkan.
Dari 17 perkara PMH, semuanya tidak diterima.
Atau yang lainnya dialihkan ke petun.
Apa sebabnya satu-satunya perkara ini kemudian dibuka ruang?
Apakah Prima diuntungkan dari ini? Tentu.
Mereka sedang cari keadilan.
Tapi apakah prima dimanfaatkan orang bisa saja terjadi.
Karena isu penundaan pemilu bukan hari ini.
Ada menteri yang bicara, ada ketua partai yang bicara.
Ada orang-orang pendukung rezim.
Berbicara, semuanya adalah rangkaian.
Faldo pasti tidak bisa membantah data dan fakta ini.
Lalu ditambah tiba-tiba muncul putusan Penjakpus.
Yang oleh beberapa orang ya, tokoh-tokoh termasuk Pak SBY.
Itu menyatakan jangan jangan di MK nanti akan ada putusan yang menunda pemilu.
Rupanya semua mata mengamati MK, pindah barang ini ke PN Jakpus.
Saya agak khawatir ini dimanfaatkan ya.
Apakah karena emosional Partai Prima atau apakah Prima bagian dari cerita ini?
Karena ingin menuntut keadilannya.
Yang jelas ini tidak bisa dibiarkan.
Ini jelas-jelas melanggar konstitusi, melanggar undang-undang, melanggar perma.
Gara gara ulah dari tidak profesionalnya penyelenggara pemilu.
Oke, tapi pertanyaan saya tadi belum Anda jawab.
Jadi motifnya bukan hanya mencari keadilan, tapi ada motif lain di situ.
Ya, apakah itu bagian dari inti orang orang yang mengajukan permohonan?
Apakah Prima atau yang lain.
Atau orang yang memanfaatkan situasi.
Begitu Prima dilihat mengajukan perkara ke PN, lalu kemudian ada orang yang mungkin memanfaatkan situasi ini.
Bukti kita sederhana, ada pembicaraan-pembicaraan yang bukan orang-orang biasa.
Tokoh-tokoh penting yang bicara soal penundaan itu.
Gus Jabo, ini motifnya bukan hanya mencari keadilan.
Apakah kemudian partai Anda ataupun kepentingan partai Anda ditunggangi?
Oleh kelompok kelompok yang ingin menunda pemilu.
Buruk ya terhadap proses peradilan yang berlaku di Indonesia gitu loh.
Ini proses hukum dan hukum sudah memutuskan gitu loh.
Semua harus menghormati hasil produk hukum itu.
Persoalan kemudian di luar hukum itu ada kepentingan politik besar.
Jangan kemudian itu digebyah uyah dengan keputusan hukum yang ada di Jakarta Pusat. Gitu loh.
Sejak awal kita berjuang dan itu terekam ya.
Bahwa kita itu cuma ingin menjadi peserta pemilu gitu loh.
Kita ingin bahwa pemilu 2024 itu jurdil.
Pemilu di Indonesia atau demokrasi di Indonesia tidak hanya prosedural gitu.
Tapi substansinya harus betul-betul berkualitas.
Tapi kan kenyataannya tidak profesional.
Gitu loh. Kalau kemudian apa yang kita lakukan di saat jalan buntu untuk menuntut keadilan.
Terus kemudian kita punya alat di pengadilan negeri.
Terus kemudian orang ribut.
Hak kita dikebiri di KPU.
Kok diam semua?
Kita setelah melakukan upaya hukum, kita juga melakukan gerakan gerakan.
Kalau memang kemudian partai kita tidak bagus dokumennya, dibuka ke rakyat.
Semua partai politik yang ada di KPU buka ke rakyat gitu loh.
Biar rakyat tahu.
Sekali lagi saya mau mengatakan, meskipun ada unsur sangat emosional.
Persoalan intinya bukan di Prima.
Tapi di penyelenggara dan PN Jakpus.
KPU berani nggak membuka audit sipolnya?
Itu biang penyakit kecurangan dan kelalaian luar biasa.
Masuk dalam kasus Kita fokus yang
Kita fokus yang hasil putusannya dulu nih.
Karena yang menjadi persoalan saat ini adalah keputusan PN Jakpus yang melebihi kewenangannya.
Jakpus jelas ya, terang ini tidak bisa dijalankan.
Satu dia sudah banding.
Tidak mungkin yang belum ingkrah dijalankan.
Kedua, tidak bisa dijalankan.
Karena ini melanggar kompetensi absolut.
Contoh sederhana adalah kalau ada orang cerai mengajukan perkara ke pengadilan militer.
Lalu kemudian di.
tak nyambung gitu maksudnya ya
Tidak bisa.
Dan harus dianggap kalau melanggar kompetensi absolut batal demi hukum.
Dia anggap tidak pernah ada ini barang.
Masa pada saat Anda menyusun permohonan ke PN Jakpus
Gak ada satupun aktor politik di negeri ini yang mendekati Anda menitipkan masuk soal operasi penundaan pemilu yang kami dengar ada seperti itu loh.
Ini namanya kemudian merendahkan martabat kami sebagai partai politik yang punya latar belakang aktivis ya.
Yang tahun 98 kami di depan, berdarah-darah gitu loh.
Kami ikut terlibat dalam proses demokrasi ini.
Jangan salah, Mbak.
Jadi kita ngerti aturan-aturan demokrasi.
Partai Prima sadar nggak ketika haknya diberikan oleh PN Jakpus merenggut hak dari warga Indonesia untuk memilih?
Terus hak kita gimana?
Makanya kemudian begini.
Ini ahli.
Hukum.
Itu harus kemudian berpikir secara objektif.
Kita tidak emosional.
Justru yang emosional itu adalah tokoh-tokoh atau orang-orang yang kemudian ngawur dalam respon menganalisa hasil keputusan PN Jakarta Pusat.
Semua orang harus menghormati hukum.
Ini sudah diputuskan oleh PN.
Sekarang bagaimana kita bersama-sama bermusyawarah.
Cari solusinya seperti apa?
Karena kita bersepakat tidak ingin pemilu ini ditunda, gitu loh.
Tapi kita juga politiknya harus diakomodir menjadi peserta pemilu 2024.
Tapi Daveri, kalau Anda melihat semua orang harus menghormati hukum.
Tapi bagaimana kalau misalnya hukumnya kemudian sudah disusupi?
Jadi celah hukum itu digunakan untuk melakukan operasi penundaan pemilu itu bisa nggak masuk?
Karena itu disebutkan.
Nanti saya sebetulnya ingin memutarkannya nanti.
Tapi bisa nggak celah hukum itu dipakai?
Kalau ada problematika teknis dalam penegakan hukum, kembali ke paling puncak, yaitu konstitusi.
Tahun sekali, titik.
Tidak ada satupun yang berhak.
Mau perang, mau keadaan kahar, pemilu harus tetap lanjut.
Nah, kalau konstitusi sudah berkata itu, apa hebatnya PN?
Kemudian bisa berani.
Toh Mahkamah Agung dan MK saja tidak bisa.
Jadi sebenarnya ada ruang solusi, uang partai umat saja.
Ada proses di Bawaslu.
Kalau mau bertanggung jawab sekali lagi KPU berani nggak di depan publik?
Luas mengaudit sipol itu, kita lihat semua apa yang terjadi perjalanannya.
Sejauh ini KPU takut dan tidak punya keberanian membuka sipol itu.
Saya mau putarkan dulu pernyataan dari Presiden Jokowi setelah ditunggu-tunggu beberapa hari.
Akhirnya Presiden Jokowi angkat bicara soal putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang meminta KPU untuk menghentikan sisa tahapan pemilu 2024.
Kita dengarkan sama-sama.
Sudah saya sampaikan bolak-balik.
Komitmen pemerintah untuk tahapan pemilu ini berjalan dengan baik.
Penyiapan anggaran juga sudah disiapkan dengan baik.
Tahapan pemilu kita harapkan tetap berjalan.
Dan memang itu sebuah kontroversi yang menimbulkan pro dan kontra.
Tetapi juga pemerintah mendukung KPU untuk naik banding.
Mas Faldo, itu bukti komitmen presiden ya.
Bahwa pemilu harus berlangsung pada 2024 dan tidak terpengaruh dengan putusan PN Jakpus, begitu maksudnya?
Ya, sejak awal Bapak Presiden selalu berkata begitu, taat.
Tapi kan dengan adanya putusan PN Jakpus ini kemudian komitmen presiden bagaimana?
Itu tadi presiden barusan aja ngomong.
Presiden ngomong, ya udah kita dorong untuk bandingkan.
Ya, urusan peradilan, urusan hukum itu satu hal.
Di mana masalahnya, gimana prosesnya, ya itu terus silahkan dijalani.
Tapi presiden berkali-kali bicara, Mbak.
Ya kan, mohon maaf tadi yang disampaikan oleh Bang Ferry itu ya gosip politik semua.
Nggak, KSP, KSP barusan mengeluarkan pernyataan untuk menghormati putusan jaksa. Yang mana yang gosip politik?
Caranya cuma satu untuk hal ini.
Yaitu amandemen konstitusi atau ada konsensus di DPR.
Hari ini DPR lagi reses, Sambasan lagi reses toh.
Nah, keputusannya keluar sekarang.
Lah itu gimana ceritanya? Kan nggak ada makna apa-apa nih.
Ya kan, kok sayang aja sih, Mbak Rifana pasti lebih tahu lah agenda DPR.
Dan saya kira forum seperti ini.
Gosip yang mana? Ini banyak sekali.
Tuduhan bahwa presiden ada aktor ABC.
Jadi Anda tidak percaya bahwa ada aktor-aktor yang ingin menunda pemilu 2024?
anda gak percaya itu
Padahal ada Menko yang bicara, menteri yang bicara, kemudian ketua umum yang bicara.
Itu banyak loh yang mengatakan di publik.
Dan presiden, CNN Indonesia dapat hasil investigasinya saya yang menulis Bapak Presiden Jokowi sebagai kepala pemerintahan berkali-kali menyampaikan.
Kita tunduk pada konstitusi, kita taat pada konstitusi.
Tapi pada kenyataannya banyak sekali orang-orang di sekitar presiden yang ingin melakukan operasi penundaan politik.
Juga oleh presiden.
Presiden ngingetin kok, nggak sekali dua kali.
Itu udah dari awal kan ini.
Dan ya kita bisa bilang bahwa ya kita taat pada konstitusi, patuh dengan konstitusi.
Itu tuh nggak ada yang bisa ngomong.
Wah, presiden ngomong sendiri.
Datanya nggak benar itu Faldo, belum lengkap.
Presiden itu paling plin plan dalam sejarah.
Sebelumnya mau taat konstitusi, kalau ada yang menunda menampar muka saya.
Lalu kemarin tiba tiba ngomong soal bahwa hak semua orang untuk bicara.
Termasuk soal isu penundaan maupun tiga periode.
Hari ini lain lagi.
Itu kan sama saja menghormati proses penundaan pemilu.
Jadi presiden tidak juga.
Presiden mengeluarkan pernyataan agar menghormati putusan.
Di satu sisi KPU butuh dukungan untuk melakukan banding dan menjalankan tahapan pemilu.
Ini bagaimana bersayap begini, Faldo?
Kalau untuk urusan peradilan, kita kembalikan saja ke lembaga lembaga negara yang ada.
Siapa yang berurusan, bagaimana prosesnya.
Ada banding, tadi sudah disampaikan juga.
Ada naik tingkat, naik tingkat dan sebagainya.
Dan presiden tadi clear ngomong.
Itu Mbak Rifana sendiri yang muterin gitu.
Ya saya kan banding gitu.
Ya kan kita menghormati proses hukum aja.
Indonesia ini kan juga negara demokrasi.
Indonesia ini juga negara hukum.
Jadi ya kalau bicara silakan KSP.
Bicara kan nggak ada salahnya.
Tapi presiden ya tadi itu barang.
Tadi ngomong bahwa ditanya kita pro kontra kontroversi dukung KPU.
Semua pemilu disiapkan, anggaran disiapkan.
Kita ready kok Mbak untuk pemilu ini.
Oke, anggaran belum sepenuhnya dikucurkan.
Pak San, ada proses pergerakan nggak di DPR?
Ya di DPR.
Sekarang sampai hari ini ya.
Pertama, semua tahapan di DPR itu berjalan dengan baik.
Terlepas dari sekarang ada isu baru ya soal penundaan.
Tapi kan kita sudah.
Ini isu baru ya Kang ya?
Padahal kita wartawan dengarnya udah dari lama.
Banyak sekali kemudian petinggi republik ini yang bicara loh.
Ini heboh kan sudah reda nih.
Banyak memang kita nggak menutup ya bahwa banyak dari beberapa tokoh dan sebagainya minta penundaan.
Oke, diakui ya Kang ya.
Menteri dan sebagainya.
Tapi kan yang paling penting yang presidennya clear lah.
Bahwa presiden ingin tetap proses pemilu itu sesuai dengan.
Sesuai dengan tanggal yang sudah ditetapkan.
Isu baru yang saya masukkan itu adalah terkait dengan putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Terkait dengan soal memenuhi gugatan dari Partai Prima.
Nah, saya katakan isu baru ini.
Nah, isu baru ini tentu menimbulkan sebuah kegaduhan.
Yang tadinya udah mulai redup.
Yang namanya penundaan.
Itu kan muncul kembali.
Muncul kembali lewat jalur hukum kan.
Nah, bagaimana misalnya mensikapi ini semua?
Kita kalau misalnya kita mempersoalkan proses yang ada di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Semua orang sudah menyampaikan.
Bang Ferry tadi sudah menyampaikan.
Bahwa mereka di luar kewenangannya.
Karena memang kan sebenarnya kan gini.
Untuk pencari keadilan menurut saya hal yang biasa saja.
Mencari celah ke mana pun.
Yang penting dia bisa dipenuhi rasa keadilannya kalau diperlakukan ini.
Tapi memang kalau misalnya kita meratapi apa yang diputuskan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Boleh katakan itu salah alamat.
Kan kalau kita berpikir undang-undang jelas.
Undang-undang dasar jelas.
Ada perma dan sebagainya.
Kalau ini nyangkut ranahnya sengketa proses.
Pemilu kan sebenarnya kalau misalnya Pengadilan Negeri Jakarta Pusatnya bisa melihat ini secara.
Secara objektif harusnya itu tidak ditabrak.
Ya kan tabrak ini satu.
Nah, sekarang kan ini udah telanjur dia putuskan.
Nah, ketika ini sudah telanjur diputuskan.
Satu pertama banding itu udah jelas.
Nah, ketika menyiapkan banding tentu KPU harus benar benar serius.
Jangan sampai KPU tadi hanya ngirim seorang anggota biro hukum misalnya kan.
Ke Pengadilan Jakarta Pusat karena berasumsi ini pasti ditolak kan.
Jadi maksudnya ada kesan KPU meremehkan.
Iya, KPU meremehkan.
Di awal.
Nanti saya tanya ke Pak Yulianto.
Nah, yang kedua tentu banding secara serius.
Yang ketiga tadi sampaikan.
Karena majunya ke pengadilan negeri.
Ini bukan pengadilan satu tahap ya.
Kalau di TUN kan satu tahap proses sengketa pemilu.
Setelah itu kan selesai.
Nah, karena ini ada di pengadilan negeri, tentu Prima juga punya paham dong.
Ini akan panjang kan gitu loh.
Nah, sebelum inkrah maka proses ini kan tetap harus jalan.
Ya, oke. Kita sudah dapat poinnya bahwa tahapan harus tetap berjalan.
Apakah KPU terkesan meremehkan gugatan di awal Partai Prima dan bagaimana persiapannya nanti menghadapi gugatan
Materi banding ya di pengadilan tinggi.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
terima kasih anda masih bersama kami di political show

Kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya mau langsung ke KPU.
Ada Komisioner KPU Pak Yulianto Sudrajat masih bergabung. Pak Yulianto.
Ya, Pak Yulianto.
Oke, Pak Yulianto.
Ada kesan KPU meremehkan begitu ya.
Soal gugatan Partai Prima di awal dan KPU diharapkan nanti pada saat banding ke pengadilan tinggi.
Lebih mempersiapkan diri begitu.
Iya, pasti kita akan mempersiapkan diri sebaik-baiknya.
Sebenarnya bukan meremehkan ya konteksnya.
Tapi dalam
Kita kan setiap tahapan hampir kita juga menghadapi sengketa-sengketa.
Utamanya kan sengketa-sengketa di Bawaslu.
Kemudian di sengketa PT UN.
Bahkan nanti kalau sengketa hasil juga di Mahkamah Konstitusi.
KPU dalam kapasitas.
Akan terus fokus juga di dalam menghadapi sengketa-sengketa yang diajukan oleh baik itu peserta pemilu dan lain-lain gitu.
Dan prinsipnya ini untuk khusus di pengadilan negeri.
Kita sudah mempersiapkan dan sudah membahas secara khusus terkait dengan memori banding.
Dan ini akan segera kita ajukan, segera kita sampaikan.
Kan tenggatnya 14 hari ya setelah.
Dan insya Allah minggu ini kan.
Insya Allah minggu ini segera kita ajukan ke Pengadilan Tinggi, Mbak.
Jadi sekali lagi kami serius.
Dan dalam pengajuan untuk banding ke pengadilan tinggi.
Demikian, Mbak, yang bisa kami sampaikan.
Kang Saan, terima kasih atas dukungannya.
Bung Jabo ya.
Salam dari saya.
Bung Jabu ini juga teman-teman aktivis, Mbak.
Aktivis saya.
Waktu ketika di Solo, Mbak. Pak Yulianto, terakhir KPU yakin menang ya?
Dalam tingkat banding di pengadilan tinggi.
Ya. Pak Yulianto.
Untuk melakukan langkah banding ini.
KPU optimis menang di tingkat banding pengadilan tinggi.
Terima kasih Pak Yulianto Sudrajat.
Komisioner KPU sudah bergabung pada malam hari ini.
Kita akan lanjutkan.
Saya mau putarkan ya.
Pernyataan penting ini.
Sekjen PDI Perjuangan.
Pendukung utamanya Pak Jokowi.
Menanggapi soal putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kita dengarkan sama-sama.
Atau kita baca sama-sama nih?
Mungkin bisa diputar di B.
Ada sebuah kekuatan besar.
Yang mencoba menggunakan celah hukum.
Untuk melakukan suatu gerak.
Yang pada dasarnya adalah inkonstitusional.
Untuk menunda pemilu.
Ini pernyataan dari Sekjen PDI Perjuangan.
Karena itu menghadapi berbagai manuver-manuver.
Dengan kekuatan yang harus kita selidiki.
Dari mana kekuatan itu?
Yang mencoba menggunakan kekuatan hukum.
Itu yang tadi disampaikan oleh Sekjen PD Perjuangan.
Kalau menurut Sekjen PDI Perjuangan.
Ada kekuatan besar.
Yang menunggangi partai Anda.
Untuk melakukan manuver manuver.
Gugatan ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sehingga berujung pada putusan penundaan pemilu ini.
Kami ini kan partai baru.
Mbak. Partai baru yang sedang berupaya.
Untuk ikut menjadi peserta.
Orang orangnya bukan orang orang baru.
Anda kan dulu juga pernah mendukung.
pada dua ribu empat belas mendukung siapa
Oh, enggak ada. Oke. Enggak bergabung dalam partai.
Kalau kemudian ya.
Bung Hasto ini sekjen PDIP.
PDIP ini partai berkuasa.
Partai pemenang pemilu.
Kalau kemudian beliau bilang ada kekuatan besar gitu.
Ya bongkar saja.
Buka saja gitu loh.
Jangan kemudian mengkambing hitamkan kami yang ingin menuntut keadilan.
Siapa kekuatannya lebih besar dari PDIP?
Nggak usah beropini.
Nggak usah provokasi.
Nggak usah mengintimidasi gitu loh.
Ini proses hukum, kita harus berdewasa dalam berdemokrasi.
Dewasa dalam berpolitik.
Kalau ada keputusan kenapa harus reaktif?
Diskusi yang ilmiah.
Jangan diisi dengan prasangka-prasangka.
Jangan diisi dengan prasangka-prasangka mistik.
Kok begini jadinya?
Jadi kacau, semua reaksioner, semua reaktif.
Mau jadi apa bangsa kita ini ke depan?
Kalau kemudian menghadapi satu putusan hukum aja kemudian sudah.
Nggak karu-karuan gitu loh.
Anda percaya bahwa ada operasi yang terstruktur.
Sistematif, masif masuk ke celah hukum.
Seperti yang tadi disampaikan oleh.
Sekjen PDI Perjuangan.
Ada kekuatan besar yang menunggangi Partai Prima?
Jangan salahkan masyarakat ya.
Mengumpulkan berbagai bukti ilmiah ya.
Ada menteri yang ngomong, ada ketua partai koalisi yang ngomong.
Ada kemudian pendukung yang ngomong.
Semuanya ada rangkaian yang berkaitan satu.

Saya setuju bahwa Prima mungkin partai kecil.
Bukan tidak mungkin.
bukan tidak mungkin
Kebatinan prima juga dimanfaatkan.
Apakah kemudian langsung atau tidak langsung.
Ini butuh pembuktian lain.
Tapi kita bisa melihat.
Bahwa suasana keseriusan.
Menyelenggarakan pemilu ini memang.
Contoh banding ini. Tadi saya mau melanjutkan poin.
Ini untuk soal banding.
Tidak perlu terlebih dahulu memori banding.
Pernyataan di depan hakim atau
Menyatakan di pengadilan.
Ini masih menunggu memori banding.
Memori banding ini pelengkap.
Apa salahnya kemudian KPU sudah memastikan.
Banding. Nah, ini masih.
Bicara soal memori sudah mau mempersiapkan.
Segala macam. Jadi saya melihat.
Ada suasana ya yang membuat.
Kita semua berdebar-debar.
Tidak hanya Bang Jabo dan.
Prima sedang menuntut.
Proses yang jujur.
Dan adil. Kita semua menuntut itu.
Jangan-jangan ini penyakit.
Sama yang tidak terselesaikan.
Saya takut ya, kalaupun dikabulkan.
Hak Partai Prima.
Untuk menjadi peserta pemilu.
Untuk ikut verifikasi administrasi.
Dan faktual lagi. Tapi kalau
Penyelenggaranya tidak fair.
Jangan-jangan nanti kalah lagi nih.
Oleh karena itu mari kita kawal.
Bersama agar pemilu ini.
Jalan, ini perintah konstitusi.
Saya menolak setiap.
Langkah-langkah menunda pemilu.
Dilanjutkan atau tiga periode.
Itu harusnya pernyataan keluar dari siapa itu?
Dari presiden. Dari dulu.
Pelin-pelan, patuh kepada konstitusi.
Tapi kemudian bersuara.
Kita harus paham ya tugas.
Kepala negara dan kepala pemerintahan. Menjamin pelaksanaan pesta.
Sejauh mana presiden.
Bersikap secara negarawan.
Dari dulu kita nunggu. Dia harus.
Bicara soal saya perintahkan.
Tidak boleh mulai.
Hari ini ada bicara soal tiga periode.
Tunda pemilu dan segala macamnya.
Tapi sampai hari ini.
Bergerak seperti belut licin.
Tidak bicara soal patuhi.
Konstitusi, toh konstitusi bisa dia ubah.
Dengan partainya yang banyak.
Tapi mari bicara, mari kita.
Jalankan konstitusi, tidak ada lagi yang.
Boleh ngomong ini. Ini bicara.
Tampar sana sini, tapi setelah.
Ada yang bicara tidak merasa tertampar.
Betulkah presiden taat dan
Konstitusi, mari kita tunggu besok berubah lagi atau tidak.
Oke, oke, silakan tanggapannya.
Ya kan nggak sesimpel itu, Bang Ferry.
Saya yakin Bang Ferry ngerti. Simple.
SBY pernah bicara.
Tanya teman-teman di DPR, orang lagi reses.
tidak mungkin ini kenapa satu dua orang
Presidennya, bukan DPR-nya yang dipindahkan.
Satu dua orang, Bang.
Ini kalau seandainya ya kita ngikutin.
Presiden itu kan kepala negara, kepala pemerintahan.
Ya bang, logiknya itu gini ya.
Abang pasti ngerti. Ini kalau saya tetap
Mau dieksekusi pasti ada amandemen di DPR.
Dan kalau dari situ.
Pasti ada orkestrasinya.
Kalau pemerintahnya otoriter bisa saja.
Kok langsung nuduh pemerintah? Iya.
Kenapa presiden tidak pernah berbicara secara
Gamblang bahwa saya menolak. Presiden ngajak kita.
Seperti presiden bicara dia kecewa.
ada pejabat pejabat yang melakukan ala hedon
Presiden mengajak kita untuk.
Hal yang paling penting dari kalau kita udah.
Nggak percaya konstitusi lagi. Kita mau ngapain? Presiden.
Presiden ngomong kalau ada orang.
Memperpanjang pemilu dia akan ini.
Merasa ditampar. Hari ini.
Banyak yang bicara tetapi tidak pernah.
Presiden merasa tertampar dengan
Memberhentikannya jadi menteri.
Menterinya sendiri itu. Jadi gini lah Bang.
Orang paling dipercaya presiden.
Pembantu para presiden.
Tiga periode, katanya presiden.
Merasa tertampar, terhina dong harusnya presiden.
Tapi tidak sama sekali.
Orang ini tetap di jabatannya.
Ideas itu nggak boleh dihukum.
Bad behavior boleh.
Saya bilang ya misalnya Dalam ketatanegaraan ini bukan.
Ini ketatanegaraan ini ada aturannya. Ya, konstitusi Dong. Presiden.
Bicara konstitusi terang benerang.
Konstitusi saya tidak akan. Ya taat konstitusi.
Melanggar konstitusi. Sekeliling saya.
Tidak akan melanggar konstitusi dan berbicara.
Soal pelanggaran Berkali-kali tiap
Ini seorang anggota KSP.
Bicara pelanggaran konstitusi diam saja.
Ya makanya presiden udah.
Ngomong tadi barusan diputar.
Saya nggak ngerti, nggak ngelihat atau gimana.
Tapi lagi-lagi Bang, kalau tidak ada upaya.
Nggak ada, tidak ada.
Gerakan politik ke sana. Ya ini gosip aja.
Ini gosip menurut Anda?
Gosip aja dong kalau seandainya tuduhan.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang melawan.
Konstitusi. Proses hukum tetap berjalan.
Silahkan. Itu menurut istana, menurut
Anda itu bukan sesuatu yang
Bicara silakan dong Mbak Rifana.
Orang bisa nanti dibilang lagi sama Bang Ferry.
Nanti ini melarang orang berbicara menyampaikan.
Pendapat, anti demokrasi, lalalalala.
Ke sana lagi larinya toh. Nah, jadinya.
Mau nggak mau kita mesti gimana? Presiden.
Berkali-kali ngomong, kita lagi fokus.
Pemerintahan, kasih sedih juga sih kadang.
Aldo nggak ngerti Antara. Sedih juga.
Perlindungan hak dan pelanggaran.
Dari kewajiban.
Hak publik harus diberikan seluas luasnya.
Kewajibannya adalah memastikan.
Ini kewajiban memastikan konstitusi.
Tidak jelas, hak orang juga.
Dibatasi. Oke, di mana pembatasannya?
Wah, ini Haris baru diangkat. Kan boleh, Boleh ngomong.
Kalau presiden boleh ngomong.
Sembarangan, tetapi warga negara tidak boleh.
Barusan P21. Oke, kita kembali lagi nih.
Kang Saan sebentar, saya ingin tanya ya.
Kami dapat informasi.
Sebetulnya operasi untuk menunda pemilu itu juga.
Datang dari lembaga legislatif.
Ada pihak-pihak yang menginginkan.
Penundaan pemilu kemudian.
Dilakukan dari legislatif masuk.
Ke yudikatif melalui celah hukum.
Masa Kang Saan nggak dengar? Ya gini.
Kalau kita ingin tahu bahwa ada kekuatan.
Eksternal lah ya.
Yang bermain di kasus.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Itu sederhana aja.
Mahkamah Agung itu masuk.
Hakim-hakim yang memutus.
Dan pemeriksaannya juga bukan hanya.
Pemeriksaan atas.
Jadi KY Mahkamah Agung.
Seperti pernah saya sampaikan.
Turun tangan untuk menangani.
Ini semua. KY sedang turun tangan.
Dan membongkar ini semua. Apakah misalnya
Ini murni putusan hukum.
Atau memang ada.
Soal lain dibalik itu. Nah.
Jadi ini bisa.
Motif dari putusan ini.
Itu ketika nanti.
Hasil dari pemeriksaan.
Komisi Yudisial dan Mahkamah Agung.
Menurut saya itu yang kita hari ini.
Dorong. Tapi kalau kekuatan
Besarnya juga bisa mempengaruhi KY dan juga.
Mahkamah Agung itu beda lagi ceritanya.
Ginilah, apa, lakukan dulu.
KY dan Mahkamah Agung.
Memproses terkait dengan.
Yang ada di.
Negeri Jakarta Pusat. Oke, saya mau ke
Gus Jabo. Gus Jabo, selain partai Anda,
Menurut Anda siapa yang diuntungkan dari
Putusan PN Jakpus ini? Partai Anda jelas.
Diuntungkan, tapi masa nggak ada pihak lain yang diuntungkan?
Saya nggak peduli. Itu.
Bukan wewenang saya, bukan.
Ranah saya. Yang penting.
Sejak awal ya, tujuan kita.
Ke PN itu menuntut keadilan.
Menuntut hak politik.
Prima menjadi peserta pemilu.
Yang pada waktu proses Meskipun merugikan.
Suara 250 juta penduduk yang
Lain begitu ya? Kan itu hak.
Partai Prima dipenuhi, tapi putusan.
dari dua ratus lima puluh juta penduduk itu putusan pn nya
Itu urusan hakim, jangan ditanyakan ke kita gitu loh.
Itu urusan hakim gitu loh.
Maka dari itu saya katakan Sebagai partai.
Kan harusnya mendengarkan suara rakyat juga, suara rakyat.
Boleh memilih begitu. Tapi kalau pemilunya nggak ada kan.
Nggak bisa ikut dipilih? Loh, kita belum dipilih.
Kita lagi mau masuk aja dihambat.
Didolimi, dihalang-halangi.
Gitu loh, gimana kita mau berkompetisi?
Gitu loh. Jadi berpikirlah.
Yang rasional, berpikirlah yang
Objektif, gitu loh. Jangan berprasangka.
Di dalam merespon sesuatu.
Dewasa. Sampai sekarang ini terus.
Kita ribut, ribut, ribut gitu loh.
Kesejahteraan rakyat, demokrasi.
Gitu loh. Kemudian mereka
Nggak peduli ke sana, kenapa? Subjektif.
Semua kepentingan partai.
Sendiri semua gitu loh.
Partai baru yang mau ikut saja, yang rasional. Nah.
Ini poin ya.
Yang dituntut Partai Prima.
Adalah hak keperdataan partainya.
Kalau ini dituntaskan.
Selesai urusan. Tapi tiba-tiba.
Putusan meloncat menjadi.
Yang dirusak hukum publik, hak.
Karena permohonannya di awal.
Di awal juga petitumnya itu.
Bagi saya sangat emosional dan kemudian.
Mestinya pengadilan secara
Bijaksana tidak mengabulkan ini.
Kalau mau kan perdataan.
Itu begini, kalau haknya dirusak.
Ini saja yang diperbaiki.
Karena ini kan relasi antara.
Yang menggugat dan tergugat.
Tiba-tiba meloncat jadi hukum publik.

Jadi hilang. Kalau pengadilan.
Mau fair mestinya ini.
Dibenahi, KPU mau fair.
Hak keberdataan orang secara fair.
Juga harus dilindungi. Kalau tidak yang begini-begini.
Akan terjadi terus. Saya tanya sama.
Sejak awal posisinya adalah.
KPU tidak jurdil.
Terus kemudian ya kan.
Kita sudah menuntut gitu loh.
Terus kalau kemudian tanggal 14 Desember.
Dan tidak mencantumkan prima.
Di berita acara sebagai partai yang
Tidak ikut pemilu dan kita tidak punya.
Legal standing untuk kepetun gitu loh.
Apa namanya? Mengembalikan hak.
Menggambarkan apa? Supaya kita bisa.
Ikut kecuali kemudian prosesnya dihentikan.
Saya mau membuktikan secara fair ya.
Kalau audit KPU itu dibuka.
Akan kelihatan. Primakah
Yang jujur atau KPU kah yang jujur?
Kalau terbuka ternyata.
KPU yang curang, maka haknya.
Harus dikembalikan. Jalurnya akan berbeda ini.
Dia akan bisa masuk di tengah jalan.
Toh Partai Umat.
Bisa masuk tengah jalan. Tertib prima.
Kenapa tidak? Sekaligus membuktikan.
Kalau ada kecurangan kecurangan lain.
KPU harus membuka dan terbuka.
Bagi publik soal.
Langkah-langkah pilihan. Kita sudah bicara.
Sejak awal itu, Mbak, gitu loh. Audit KPU.
Bentuk lembaga independen gitu loh.
Buka data partai politik ke publik.
Biar rakyat tahu siapa yang.
Benar. Apakah Prima? Ini persoalan antara Anda.
Dengan KPU, tapi yang dikabulkan.
Oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kemudian merenggut hak rakyat.

Jadi kemudian melebar menjadi.
Awal mulanya kan dari KPU.
Yang tidak jurdil gitu loh. Semua harus melihat.
Tapi petitum Anda.
Dari awal sejalan dengan kelompok yang
Ingin menunda pemilu, kenapa petitumnya begitu?
Kita tidak terloloskan, gitu loh.
Supaya kita bisa ikut tanggal 14 Desember.
KPU sudah mengumumkan kita nggak bisa.
Gimana caranya menurut Mbak Rifana? Gimana?
Kalau Anda jadi pemimpin prima.
Gimana caranya? Gitu loh. Jadi harus
Berpikir objektif dong, melihat latar.
Belakangnya segala macam. Jangan kemudian.
Karena ada isu tentang
Tunda pemilu, tiga periode.
Kemudian haknya prima.
Dikorbankan, didolimi gitu loh.
Ada cara lain tidak sih sebetulnya Daveri?
Kalau misalnya ingin mengakomodasi Partai Prima di awal.
Soal proses sengketa ini.
Sebenarnya sudah ada jalan. Problematika.
Partai Prima adalah jalan-jalan.
Konstitusional yang mereka tempuh.
Itu dihambat. Yang lucu itu.
Adalah sebenarnya begitu mereka.
Dimenangkan sebagian, itu jalannya.
Sudah terbuka, tapi ditutup lagi oleh.
KPU. Bayangkan kita suruh memperbaiki.
Sebenarnya 1 kali 24 jam gimana? 20.
13.000 anggota.
Satu kali 24 Saya memaklumi.
Coba memaklumi sisi emosional ini. Ada.
Partai yang diloloskan dengan kecurangan.
Sementara Partai Prima kemudian dikasih.
Waktu 24 jam untuk.
Memperbaiki 24. Memang ini.
Ada kejahatan bagi saya.
Kecurangan antara penyelenggara begitu.
Mantul ke Bawaslu.
Bawaslu bilang ne bis in idem, padahal.
Kasusnya beda lagi. Tapi memang.
Dibawa prima. Dan suasana.
Secara bijaksana. Harusnya.
Hakim tuh. Ini bukan.
Kami nih kompetisi kami bukan ini.
Nah, ini tidak terjadi nih.
Oke, tapi siapa sih yang diuntungkan dengan
Petitumnya Partai Prima ini yang kemudian.
Itu yang diuntungkan adalah orang yang
Akan menikmati perpanjangan dari penundaan.
Oke, berarti siapa? Ya nggak usah.
Diterangkan lagi. Oke, orang yang menikmati.
Perpanjangan itu yang diuntungkan. Bagaimana respon?
Salah satunya. Coba tanya.
Salah satunya Bang Jabo yang pakai baju.
Saya berkali-kali ya.
Saya berkali-kali sampaikan.
Lihat prosesnya di DPR. Ada.
Buktikan aja, Bang Ferry.
Mau ngapain? Kan negara ini ada Coba deh istana.
Mendorong buka sipol KPU.
Itu baru paten. Kalau cuma dorong-dorong.
Ada nggak Bang Ferry? Saya nggak usah.
Coba deh berani bilang. Ada nggak proses itu?
Tapi saya mau tanya ya, dengan adanya ini siapa yang diuntungkan sih?
Sebetulnya merasa diuntungkan nggak dengan
Penundaan pemilu Kita, loh gini loh, kita ini.
Kan bernegara ini ada sistemnya.
Udah ada UU-nya, udah ada peraturannya.
DPR-nya ada, pemerintahnya bekerja.
PN-nya juga bekerja.
Proses banding ada. Ini kan kita nggak bisa nih.
Liar-liar aja bicara nih, sesuai dengan.
Ke mana arah pusar kita masing-masing.
Saya mau ngelanjutin, bad ideas itu nggak bisa.
Dihukum. Bad behavior bisa. Saya bilang.
Dari semut nih ide.
Tapi kok saya paksa Mbak Rifana pakai baju dari
Dari apa, gula misalnya kan.
Kan dikelilingi semut. Ya, saya salah.
Saya kan nggak bisa kalau bad behavior.
Melanggar konstitusi itu it's okay ya?
Loh, jangan dong. Kalau seandainya mau bikin
Konspirasi ya, bikin konspirasi nih ya.
Ya bikinlah yang konstitusional.
Jangan liar kayak gini gitu loh.
Karena kan prosesnya di DPR.
Nggak ada, DPR-nya juga lagi reses.
Oke. Menurut.
Daveri, ini operasi lanjutan.
Dari yang sebelumnya pernah digalang.
Jadi kan secara politik sudah.
Pernah digalang oleh ketum-ketum partai.
Digalang oleh Pak Luhut begitu ya.
Oleh Menteri Bahlil kemudian gagal secara politik ya.
Kemudian masuk ke dalam celah hukum.
Ini operasi lanjutan nggak menurut Kita kan.
Kalau sudah ada premis.
Ini rangkaian peristiwa.
Banyak sekali. Tiba-tiba datang.
Putusan ini melengkapi.
Peristiwa-peristiwa itu yang semua.
Adalah lingkaran istana begitu ya.
Emosional. Tadi Bang Jabus.
Emosional dari teman-teman.
Partai Prima ini sedang dimanfaatkan.
Orang-orang karena memang mereka.
Berhak menuntut keadilan.
Jadi bagi saya kalau.
Tahu nalar sederhana ini.
Rangkaian peristiwa semua. Kalau di pengadilan.
Rangkaian peristiwa ini bisa.
Menyimpulkan terjadi atau.
Tidak terjadinya sebuah kejahatan.
Sisi emosionalnya Partai Prima dimanfaatkan.
Oleh orang-orang untuk melakukan.
Operasi penundaan pemilu ini bagaimana?
Ya silahkan saja, kita kan tidak masuk ke ranah.
Itu. Itu kan.
Yang sekarang ini kemudian.
Kita tuh sederhana saja.
Mbak sejak awal bahwa kita ini.
Kita punya hak untuk ikut pemilu gitu loh.
Mempermudah partisipasi politik rakyat.
Jangan menghambat. Ini kan tidak gitu.
Hanya itu saja.
Kita ingin hak politik kita dikembalikan.
Kita ingin ikut, gitu loh. Udah.
Sederhana saja, persoalan selesai gitu loh.
Kang Saan dari DPR, kalau misalnya.
Melihat terus menerus operasi ini.
Berlangsung ya operasi untuk menunda pemilu ini.
Seperti naik turun.
Ada timbul tenggelam begitu ya.
Ini bagaimana? Apakah DPR nggak khawatir bahwa
Credibility KPU nanti akan terganggu.
Akan diragukan oleh publik juga.
Ya, pertama DPR.
Tidak terpengaruh ya dengan wacana.
Dan sebagainya. Selama.
Undang undang dasarnya tidak berubah.
Undang-undang pemilunya tetap. Nggak ada.
Konsensus berarti ya di DPR untuk.
Menggelar amandemen konstitusi ya.
Belum ada sampai hari ini. Yang kedua.
Semua proses terkait dengan tahapan.
Pemilu sesuai dengan.
Itu jalan terus. Sekarang kita.
Mau masuk kepada tahapan.
Pendaftaran calon anggota legislatif.
Nanti PKPU nya akan kita.
Bahas. Jadi di DPR.
Sampai hari ini normal aja.
Artinya gini, DPR tidak.
Terpengaruh dengan hiruk pikuk.
Terkait dengan soal.
Tiga periode, apakah penundaan.
Pemilu dan sebagainya tetap fokus.
Bagaimana semua tahapan.
Itu berjalan dengan baik.
Dan tahapan-tahapan berikutnya juga dengan.
Berjalan baik. Kalau tahapan.
Disiapkan dengan baik oleh KPU dan.
Dilakukan secara profesional.
Maka optimisme terhadap penyelenggara.
Akan tumbuh. Makanya kita selalu.
Mengingatkan agar KPU.
Tetap profesional. Makanya.
Terkait dengan berbagai isu yang.
Mertepa KPU itu kita.
Minta agar KPU sungguh-sungguh.
Untuk merespon itu semua.
Agar kredibilitas dan integritas.
Terhadap KPU itu.
Terjaga. Kalau tidak terjaga.
Nanti orang akan pesimis dengan hasil.
Pemilu. Nah, itu yang.
Menjadi persoalan nanti ada.
Distrust dari hasil pesta demokrasi.
Kita. Bagaimana kemudian mahasiswa
Melihat putusan PN.
Jakarta Pusat dan juga operasi.
Ugal-ugalan menunda pemilu, apakah
Kemudian mahasiswa khawatir bahwa.
Suara mereka nanti terancam.
Tidak bisa dipakai pada pemilu 2024.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dari Senat Mahasiswa FISIP.
Langsung teman-teman, siapa yang mau bertanya duluan?
Haris dan Tia siapa duluan?
Haris dulu, Mbak.
ya selamat malam
Mbak Rifana dan Bapak-bapak narasumber.
Melihat persoalan ini dari
Kacamata hukum, tidak ada regulasi yang
Mengatur penundaan pemilu dalam konstitusi.
Ataupun Undang-Undang Dasar
Lebih dari itu, seperti apa yang
Disinggung oleh Pak Ferry sebelumnya.
Dalam pasal 22E Undang-Undang Dasar 1945.
Pemilihan untuk menunjuk.
Anggota DPR, DPD.
DPRD serta presiden dan wakilnya.
Dilaksanakan setiap 5 tahun sekali.
Lalu jika pemilu ditunda, apa nih?
Yang akan menjadi dasar untuk para penyelenggara.
Negara untuk menjalankan kekuasaan dan tanggung jawabnya.
Bagaimana bisa ada
Putusan yang mencederai.
Demokrasi di negara yang menggelorakan.
Oke, bisa dinyalakan dulu.
Iya, jadi seperti tadi.
Yang disinggung oleh
Pak Ferry gitu ya.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Itu dijelaskan bahwa.
Dari anggota DPR, DPRD,
DPD dan juga presiden dan wakilnya.
Itu dilakukan selama
Tahun sekali. Nah,
Yang akhirnya mencederai.
Demokrasi di negara yang
Menggelorakan demokrasi sebagai bentuk pemerintahannya.
Gitu. Terima kasih, Mbak.
Negara yang bentuknya demokrasi.
Baik, terima kasih.
Saya ingin bertanya, Partai Prima.
Mengambil jalur hukum dalam persoalan.
Ini. Nah, terlihat tuh bahwa
Terdapat beberapa langkah.
Yang tidak sesuai dengan konstitusi.
Apa jangan-jangan ini tuh merupakan permainan
Partai besar yang menggunakan partai.
Kecil sebagai bahan uji. Oke.
Nah, karena kan dalam pembela demokrasi itu
Konstitusi juga menjadi aspek yang diprioritaskan.
Oke, pertanyaan bagus sekali. Saya langsung mau.
Kasih kesempatan untuk Gus Jabo.
Apakah Partai Prima sebagai partai
Kecil digunakan oleh partai besar untuk.
Melakukan penundaan pemilu itu tadi?
Prima bukan partai kecil, Mbak.
Kita partai baru karena kita belum pernah.
Berkompetisi gitu loh. Sehingga definisi.
Partai kecil salah itu gitu loh.
Ya kan? Kita itu.
Hanya melakukan upaya hukum.
Ya kan, supaya.
Hak hak kita dipenuhi, keadilan kita.
Terpenuhi. Sekarang saya
Mau katakan yang tadi pertanyaan pertama.
Pemilu dilaksanakan 5 tahun sekali.
Tapi kalau proses pemilu.
Yang diselenggarakan oleh penyelenggara.
Pemilu tidak jujur dan adil.
Gitu loh. Itu berbahaya nggak?
Faktanya apa sekarang ini?
Bagaimana banyaknya kasus di
Dkpp yang sedang disidangkan. Oke.
Gitu loh. Yang melaporkan siapa? KPU.
Daerah melaporkan komisionernya.
Gitu loh, karena mereka dipaksa.
Untuk meloloskan partai-partai politik.
Yang sebetulnya tidak lolos.
Ini ada fakta yang kita semua tidak bisa.
Memungkiri gitu loh. Ada fakta.
Bahwa oke, setuju kita prosedural.
5 tahun. Tapi juga harus.
Clear proses dan tahapannya ini.
Harus jujur dan adil.
Tidak boleh kemudian KPU gitu loh.
Mestinya partainya nggak lolos.
Diloloskan. Yang lolos tidak diloloskan.
Ada apa? Gitu loh, ada apa?
Ini kan berbahaya, kenapa?
Hasil pemilunya nanti itu.
Bakal digugat. Bakal.
Tidak legitimate, bakal menimbulkan.
Gonjang-ganjingnya lebih besar.
Gitu loh, demokrasi dipertaruhkan.
Kesejahteraan rakyat dipertaruhkan gitu loh. Ini.
Juga harus dilihat oleh semua pihak gitu loh.
Oke, tadi yang pertanyaan kedua.
Sebagai partai yang baru, saya koreksi ya.
Bukan partai kecil ya, tapi partai baru digunakan oleh.
Partai besar. Siapa yang menggunakan? Oke.
Siapa yang menggunakan? Sebutkan gitu loh.
Siapa yang kemudian
Menunggangi Prima, sebutkan gitu loh.
Biar fair, jangan kemudian ini.
Bersayap semua. Jangan.
Kemudian melakukan intimidasi. Kami.
Nggak takut gitu loh. Oke, jadi ada
Intimidasi yang diterima oleh.
Menteri mengintimidasi ketua.
Umum partai besar mengintimidasi, oh maaf.
Ya, atas nama perjuangan demokrasi.
Kami tidak takut. Oke.
Apakah kemudian presiden tidak tergugah?
Ya, untuk melakukan political will.
Menertibkan ataupun menegakkan.
Bahwa tidak boleh ada lagi yang melakukan.
Operasi penundaan pemilu semuanya harus berjalan.
Sesuai dengan konstitusi. Itu kan kalau
Misalnya ada political will dari presiden.
Ini semua tidak akan terjadi. Wacana.
Penundaan pemilu, perpanjangan masa jabatan itu.
Nggak akan timbul tenggelam seperti ini.
Berkali-kali lagi saya harus sampaikan, negara ini.
Ada sistemnya. Ya, prosesnya.
Ada juga kalau seandainya mau.
Ya udah, lakukan prosesnya, amandemen.
Kata-kata begitu, sedangkan prosesnya.
Nggak ada gitu. Jadi ya.
Perubah, ya kita kan bernegara ini ada sistemnya.
Sekali lagi ya. Dan sedih juga sih.
Kadang-kadang. Presiden selalu.
Kena nih dalam hal-hal kayak gini gitu.
Presiden itu sering jadi kambing hitam.
Ibarat orang makan kita.
Yang kena getahnya gitu.
Padahal beliau berkata berkali-kali, berkali-kali.
Kita taat sama konstitusi. Kalau seandainya.
Mau ngundang, ngubah ini.
Ubah nih. Saya juga ditanya sama Mensesneg.
Dipanggil. Apa kita nggak baca undang-undang ya?
Ya kalau seandainya ini seandainya.
Mau ditunda, ya kan adanya di.
Amandemen konstitusi. Nah, berkali-kali.
Dan sebagainya. Jadi kan kita bernegara.
Mohon maaf nih, kita bernegara ada sistemnya.
Ada skemanya, nggak bisa pakai gosip-gosip.
Aja tuduhan ke sana.
Tuduhan ke sini, pengen begini, pengen begono.
Walaupun kita juga nggak ngelarang orang pengen.
Bergosip, berpikir begini.
Begono, ya nggak masalah. Jadi.
Kalau seandainya tidak ada.
Buktinya, ini fix ngarang.
Apa dampaknya kalau misalnya
KPU terus menerus diganggu.
Dengan operasi penundaan pemilu ini?
Ini akan mengganggu.
Tahapan ke depan kemudian nanti.
Publik ya tidak trust gitu loh.
Terhadap hasil pemilu? Ya selama.
Kredibel ya, punya.
Dia akan terus jalan ya.
Ini adalah ujian.
Bagi kredibilitas, integritas.
Juga daya tahan.
KPU. Nah.
Maka independensi KPU.
Itu kan menjadi penting agar dia.
Tidak tertarik.
Politik yang ada. Oke, tapi agak sulit.
Kayaknya ya, untuk tidak.
Tertarik dalam pusaran politik.
Itu karena dipilihnya aja oleh partai politik.
Oleh fraksi partai. Selama ini.
Kan partai tidak banyak.
Partai yang tidak menghendaki penundaan. Oke.
Belum ada partai.
Ada dulu minta apa, minta.
Perpanjangan. Sekarang udah enggak. Udah enggak ada kan semua.
Semua berkomitmen agar.
Pemilu itu kan tetap.
Nah, tadi Pak Aldo mengatakan.
Gosip ini kan dimulai.
Awalnya dari menteri kan, justru.
Justru kenapa menjadi ini?
Karena menteri yang ngomong, yang bicara kan gitu loh.
Tapi sekali lagi.
Firm bahwa pemilu tetap.
Akan dilakukan 14 Februari.
Dan presiden memerintahkan.
Kepada Menteri Keuangan untuk.
Anggaran untuk pemilu.
Kepada Menteri Dalam Negeri. Jadi komitmen.
Pemerintah itu nanti ditunggu ya.
Pasti kita tunggu. Oke, terakhir Daveri.
Operasi untuk menunda pemilu ini akan
Timbul lagi atau tenggelam lagi?
Terus tidak akan pernah padam.
Ya, saya merasakan itu dan.
Punya banyak bukti soal itu.
Faldo yang selalu memputihkan.
Kambing presiden ya. Yang sebelumnya.
Rajin mengkambing hitamkan.
Oh, itu kan sudah selesai. Ya, makanya sudah.
Saya apresiasi dengan.
Kemampuannya memutihkan. Tetapi.
Argumentasi Faldo tidak diiringi.
Data dan fakta.
Begitu dengan rangkaian yang banyak.
Lalu ya, menteri.
Bahlil. Ya, jadi waktu kita nggak banyak nih.
Jadi gimana menurut Anda operasi itu akan
Timbul tenggelam terus. Saya yakin ini.
Ya, karena semua.
Coba lihat ya, muncul.
Hilang. Lalu muncul lagi ditolak.
Muncul begitu terus dari fakta-fakta.
Padahal presiden berubah-ubah juga.
Pelin-pelan juga. Ada bilang.
Patuhi konstitusi, ini cerita-cerita.
Karena ditolak. Lalu muncul lagi.
Biarkan orang bebas berdemokrasi.
Ini kan juga demokrasi.
Saya juga membiarkan.
Orang yang kemudian bicara soal tiga periode.
Nggak, Bang, buktinya gerakan di DPR simpel aja.
Pak, Bapak harus belajar.
Di MPR, bukan di DPR.
Iya, ada Gerakannya ada.
Ketua MPR yang bilang ada rencana.
Usulan perubahan undang-undang dasar.
Nggak ketua partai?
Ngarahin ke ketua fraksi.
MPR, Pak, bukan ketua partai. Ya, ada nggak?
Undang-undang dasar mengatakan.
Pasal 3 MPR yang berwenang.
Makanya omongan Anda tidak.
Berdasar, tidak sesuai dengan fakta.
Ini bisa dilihat.
Oke, jadi menurut Daveri ini operasi ini akan timbul.
Tenggelam, timbul tenggelam, ini testing the water ya.
Sampai dengan betul-betul pemilu.
Bisa dilaksanakan dan itu tugas.
Konstitusional kita untuk bersama-sama.
Menjaganya agar.
Faldo dan bosnya tidak merusak konstitusi.
Selagi nggak ada gerakan di DPR.
Berarti itu gosip aja. Oke.
Waktu yang akan membuktikan. Ya, itu aja caranya. Waktu yang akan menjawab.
Demokrasi kita, Republik Indonesia.
Setelah ini bagaimana?
Kemudian teman-teman dari Komika.
Putusan dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Bahwa ada operasi penundaan pemilu.
Bagaimana para milenial ini.
Anak anak muda ini.
Memberikan sentilan-sentilan terhadap.
Operasi-operasi itu, tapi jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political Show.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, Bapak-bapak. Selamat malam.
Semuanya. Perkenalkan, nama saya Muhammad.
Dan hari ini kita membahas topik yang cukup menarik.
Topiknya tulisannya adalah.
Ugal-ugalan operasi tunda pemilu. Wih, apa tuh, Dok?
Ini sih kalau aku dengar-dengar.
Isunya ini mencuat lagi karena Partai Prima.
Membuat gugatan di PN Jakpus.
Abis itu PN Jakpus membuat keputusan.
Untuk menunda pemilu.
Aduh, tapi dari semua kejadian ini
Sebenarnya ada sisi positif.
Dari penundaan pemilu ini. Kenapa gitu?
Adanya wacana penundaan pemilu ini.
Kita sebagai masyarakat.
Akhirnya jadi tahu.
Kalau ada yang namanya Partai Prima.
Sebelumnya kita belum kenal.
Mohon maaf nih. Sebelumnya nggak tahu ya. Benar, benar. Sebelumnya kita Saya nggak tahu.
Benar, benar, benar.
Karena jujur ya, yang saya tahu tuh.
Prima ya cuma Primagama.
Prima Jasa sama Barry Prima.
Jadi ya benar, karena masih baru ya Pak ya. Betul.
Tapi menurutku toh ya, dengan adanya isu ini.
Justru Partai Prima, partai yang baru ini menunjukkan.
Kalau mereka ini adalah partai yang berani. Kenapa tuh, Dok?
Partai yang baru itu biasanya lagi sibuk.
Nyari kader. Cuman Partai Prima yang
Langsung nyari musik.
Jadi masalah juga nih, Dok. Kenapa begitu?
Kenapa Partai Prima yang masih baru ini
Netizen jadi gempar gitu. Oke.
Ya maksudnya kalau Partai Prima
Nggak masuk pemilu ya.
Ibaratnya gini lah, Dok. Ibaratnya kayak gimana?
Partai Prima nggak masuk pemilu 2000.

Guatemala nggak masuk.
Piala Dunia sepak bola. Kenapa?
Oh iya benar. Nggak apa-apa. Karena
Belum banyak yang terlalu tahu ya. Iya. Betul.
Yang nggak masuk Piala Dunia.
Gempar tuh semua kan, sama kayak pemilu ini. Betul.
Kalau misalkan di pemilu 2024 ini.
nggak ada masalah
Nggak ada masalah. Karena tergantung keputusan.
Dari KPU tentunya, administrasi kita nggak tahu. Tergantung.
Beritanya, aku pribadi tuh nggak bisa menyalahkan.
Partai Prima. Kan banyak netizen menyalahkan Partai Prima.
Karena kan sebenarnya Partai Prima tuh.
Wajar dia bikin gugatan.
Dan habis itu gugatannya dikirim ke KPU yang aneh.
Tiba-tiba PN Jakpus bikin keputusan.
Ini ibaratnya toh ya, kayak ada di
Sekolah ini ujian nasional ada satu siswa.
Menteri Pendidikan ngomong oke karena si Abdi.
Dari bayar SPP.
Nah, makanya kan pusing jadinya. Capek banyak.
Kos yang harus keluar. Bener. Tapi
Ada satu masalah lagi nih, Do. Kenapa tuh?
Kayaknya lu kelihatan gak update.
Apa? Karena baru-baru ini.
Jakpus itu baru aja.
Mengeluarkan statement, Do. Oke.
Kalau pemilu itu.
Bukannya ditunda, diulang. Tapi
Ditunda nih, diulang. Tapi
Bukannya sama aja ya?
Maksud gue tuh, nih.
Bapak-bapak nih yang ngomong ini ya.
Bukan masalah bahasanya gitu. Bukan masalah.
Masyarakat itu kesel sama ini.
Jadi mundur gitu. Ya. Itu bahasanya.
Mau dirubah jadi pemilu ditunda, pemilu.
Diulang, pemilu di
Yang penting itu jangan dimurni, itu yang bikin masyarakat.
Kesel. Betul, dan banyak yang terdampak.
Gara-gara wacana penundaan pemilu ini, Dok.
Siapa aja yang terdampak? Contohnya.
Menurutku nih Pak ya, kenapa banyak orang yang
Kesel pemilu ini ditunda karena udah banyak.
Partai yang cetak baliho.
Udah banyak yang cetak kaos.
Kita kan nggak mau ngeliat partai-partai.
Itu akhirnya buka distro, Pak.
Kita kan nggak mau ya. Nongkrongnya jadi di Tebet ya?
Ya kan nggak mau gitu. Dan yang paling
Diuntungkan ini kalau pemilu ditunda cuma satu.
Pasti kan orderan lagi.
Koruptor. Kenapa gitu? Jadinya?
Korupsi lagi. Nah, masalahnya gini, Dok.
Ada satu hal yang gue tangkap dari lo.
Kenapa? Ternyata ya.
Gue pernah baca artikel gitu, banyak pengamat
Ada organisasi terselubung.
Yang berusaha menunda.
Pemilu ini. Aku pernah baca itu.
Pernah kan? Pernah baca itu. Siapa yang lo baca?
Menurutku sih para pejabat-pejabat kayaknya.
Menurut gue bukan. Tapi Komunitas Sablon Indonesia.
Oh iya benar. Pasti karena ini pengen
Itu ya. Betul, mereka pengen dapat.
Orderan lagi. Pastinya pengen dapat orderan lagi.
Tapi ya menurutku nih sebagai masyarakat.
Kita dari stand up comedian ini, Mbak Nana.
Kita tuh stand up di sini udah sering, Pak.
Dan kita udah ketiga kalinya nih.
Ngebahas masalah penundaan pemilu.
Yang pertama tuh ngomongin Jokowi.
Tiga periode. Oke. Yang kedua,
Penundaan pemilu. Sekarang pemilu.
Diulang. Ya. Masyarakat udah Sabar, sabar, sabar.
Udah gitu, Pak.
Maksudnya nggak usah lagi gitu.
Kalau misalnya isunya muncul lagi ke depan,
Stand up comedian gak usah diundang, Mbak. Kenapa?
Langsung undang pejabatnya karena kayaknya.
Pejabat yang lebih lucu dari stand up comedian.
Terima kasih. Terima kasih.
Itu tadi sentilan-sentilan.
Ada Duto dan juga.
Dari Duto dan juga Aldo tadi.
Pesannya ya kepada para pejabat negeri ini.
Dan kepada Presiden Republik Indonesia Pak Joko Widodo.
Sesuai dengan janjinya tetap.
Melaksanakan konstitusi, bisa menggelar pemilu 2024.

Penampilan dari teman-teman Komisi.
Co tadi sekaligus menutup.
Diskusi kita pada malam hari ini. Terima kasih.
Kepada seluruh narasumber yang sudah hadir, ada.
Kemudian Ketua Umum Partai Prima.
Agus Jabo semoga cepat sembuh.
Gus Jabo sakit gigi tapi mau datang ke sini.
Ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR.
Saan Mustopa, terima kasih Kang Saan dan juga.
Pakar Hukum Tata Negara Universitas Andalas.
Ada Ferry Amsari, terima kasih.
Feni dan juga teman-teman dari.
Universitas Mustopo. Terima kasih sudah.
Mengikuti dialog kita dan kita akan bertemu.
Lagi Senin pekan depan.
Jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Political Show akan hadir nanti dengan topik.
Lainnya. Semoga bukan topik.
Pemilu ditunda lagi karena kita udah tiga kali bahas.
Ini, tapi pemilunya harus tetap berjalan.
Ingat, Rabu 14 Februari 2024.

Hak suaranya. Saya Rifana Pratiwi pamit.
Selamat malam, sampai jumpa. Terima kasih.
Sudah menyaksikan Political Show.